Hingga Selasa malam, posko di areal gedung perpustakaan daerah Pemkab Lembata.
Masih dipadati pengungsi yang berasal dari berbagai desa di Kecamatan Ile Ape dan Ile Ape Timur.
Warga tetap bertahan karena masih trauma. Belum. Satu hari dorang kasih makan babi dan pulang. Dan dia bilang kalau cuaca keadaan tenang, kita pulang juga. Masih trauma, Kak. Masih trauma? Iya. Dari 21.000 warga dua kecamatan.
Mengalami kekurangan berbagai kebutuhan khusus bayi, anak-anak, orang berkebutuhan khusus, dan manula. Hitung secara keseluruhan ini masih banyak.
Tahan di kampung-kampung dengan berbagai alasan. Ada yang menjaga benda-benda purbakala, barang-barang adat seperti gading, sarung, bahkan ada juga yang menjaga hewan ternaknya. Karena itu adalah satu-satunya kehidupan mereka dari situ. Jadi untuk mengevakuasi mereka itu masih butuh edukasi. Hingga kini Pemkab Lembata masih terus melakukan pendataan dan pemantauan warga terdampak erupsi.
Kristongai, Lembata, Nusa Tenggara Timur.